Melting. Good morning. Bagi Anda nih yang sedang bingung mau bikin apa lagi ya untuk menu
Sarapan, pengen yang ringan-ringan aja tapi padat akan energi. Nah, menu kali ini cocok banget untuk
Anda buat karena saya akan membuat tortilla telur sosis. Selain bahan-bahannya mudah didapat,
Kemudian harganya juga terjangkau dan yang pasti rasanya enak. Untuk membuat
Tortilla telur sosis. Diperlukan bahan-bahan berupa kulit tortilla, telur, sosis,
Bawang bombay, keju melt atau yang mudah meleleh, oregano bubuk, kemudian saus tomat.
Saus sambal, mentega, serta wortel yang diiris halus. Nah, tadi saya juga sudah menyiapkan
Wortel yang sudah diiris halus seperti ini, seperti batang korek api ya, sepanjang ini.
Ini pilihan juga, kalau misalnya pengen nanti tortillanya ada sayurnya, bisa menggunakan wortel.
Karena wortel itu adalah jenis sayuran yang nggak perlu sampai matang banget gitu dimasaknya gitu. Jadi
Nanti pada saat kita makan masih ada tekstur crunchy-crunchy dari wortel ini. Oke. Setelah
Semua bahan lengkap, langkah pertama adalah meracik saus untuk olesan tortilla. Campurkan
Saus tomat, saus sambal, serta bubuk oregano untuk menambah cita rasa. Nah, untuk proteinnya bisa
Menggunakan sosis yang sudah dihaluskan. Tujuannya agar tekstur sosis ini mirip dengan daging.
Cincang. Nah, untuk penggunaan sosisnya sendiri, ini bisa sesuai selera aja, bisa pakai sosis.
Yang sosis ayam atau sosis sapi atau mungkin sosis yang smoked beef ya, itu akan lebih enak.
Lagi tuh kalau dipakai untuk membuat menu kita kali ini. Langkah selanjutnya, kita cincang bawang.
Bombay dalam bentuk dadu. Lalu kocok satu butir telur hingga tercampur rata.
Nah, kalau semua bahan sudah diolah, saatnya kita masak. Yang pertama yang akan kita tumis.
Adalah bawang bombay ya. Ini bawang bombaynya akan kita tumis dengan mentega.
Saya sudah punya di sini ada mentega. Pakai satu.
Setelah harum, kita tumis sosis yang sudah
Dihaluskan bersama bawang bombay.
Barulah kemudian masukkan wortel yang sudah diiris tipis.
Kita tumis sampai sedikit layu, baru nanti kita masukin telurnya. Oke, sekarang kita masukin telurnya ya. Setelah telur tersebar merata, letakkan kulit tortilla di atasnya. Lalu jangan lupa oleskan margarin pada bagian atas tortilla dan balik bersama adonan telur di bawah.
Taburkan keju parut yang mudah meleleh di bagian atasnya.
Setelah itu, lipat tortilla dan masak kedua sisinya sampai berwarna kecoklatan.
Kemudian, angkat dan sajikan.
Tadi saya buat 2 kali, jadi pakai 2 tortilla dan jadinya 4 potong seperti ini.
Gimana? Gampang kan buatnya?
Sekarang saatnya mencoba.
Oke, kita coba ya. Ini yang pertama.
Kejunya melting dan masih panas.
Ini emang enaknya dimakan pas hangat-hangat gini.
Buat Anda yang ketinggalan, apa saja bahan yang diperlukan dan cara membuatnya, ini dia resepnya.